Janganlah terlalu mengikuti rasa cemas.
Tidak ada seorang pun yang benar-benar dalam keadaan aman.
Iya, Cece benar.
Bahaya bisa datang kapan pun dan di mana pun.
Tidak memandang tempat dan usia.
Terima kasih, Cici. Aku telah diingatkan.
Kalau boleh hamba berpendapat.
Ancaman itu berasal di dalam istana.
Mengingat penyusup itu adalah prajurit kita sendiri.
Ampun Gusti Prabu.
Terlalu berlebihan.
Karena aku sendiri yang membunuhnya.
Penjaga istana yang jadi saksinya.
Aku menghargai seluruh pendapat kalian.
Maka aku perintahkan kepada seluruh petinggi kerajaan.
Tingkatkan penjagaan di dalam maupun di luar istana.
Jangan sampai ada celah sedikit pun bagi para penyusup untuk masuk.
Dan membuat kekacauan.
Baik, Gusti.
Pangapunten, Gusti Prabu.
Yang ingin kamu sampaikan? Sejujurnya,
Hamba khawatir akan keselamatan Raden.
Pamanah Rasa, Gusti. Seperti
Ada yang ingin mengancam.
Apa kamu punya cara?
Untuk menyelesaikan masalah ini.
Pengawalan Raden Pamanarasa.
Di mana pun Raden berada.
Di dalam istana.
Dan juga di luar istana.
Aku setuju dengan usulanmu.
Ke mana pun dia pergi.
Hamba akan laksanakan.
Demi sang penguasa.
Apa yang harus aku lakukan?
Untuk meredam kegaduhan.
Aku tidak mau.
Nyawa putraku Pamanah Rasa.
Berada di ujung tanduk.
Lamanya kita berpisah.
Kita bertemu kembali.
Bagiku ini seperti mimpi.
Aku tidak pernah bisa membayangkan.
Bisa bertemu denganmu lagi.
Aku juga tersiksa setiap kali.
Aku teringat dirimu, Nyinawang.
Aku tidak ingin berpisah denganmu.
aku tidak ingin berpisah denganmu
aku tidak ingin berpisah denganmu
Tapi ada suatu hal yang lebih besar, Nyi.
Yang harus aku selesaikan.
Kepada kerajaan Galuh.
Aku sudah mempersiapkan untukmu, Kakang.
Selama ini hasil rampokan.
Agar suatu saat kau kembali.
Kita bisa membuat pasukan yang besar.
Itu sebabnya cuma kamu satu-satunya.
Perempuan dalam hidupku.
Yang mengerti bagaimana aku, Nyi Nawang.
Itu karena kita saling mencintai.
yang mengerti bagaimana aku nyinawang
yang mengerti bagaimana aku nyinawang
yang mengerti bagaimana aku nyinawang
wajahmu terlihat sungguh murung
Wajahmu terlihat sungguh murung.
Bagaimana aku tidak murung, Cece?
Semakin aku berpikir.
Semakin besar kecemasanku terhadap anakku.
Pemanah Rasa.
Begitu banyak orang.
Yang ingin mencelakakannya, Cece.
Tidak akan ada sesuatu yang terjadi padanya.

Aku pun sudah berusaha untuk menenangkan diri.
Kecemasan itu selalu aja berhasil.
Menyusup ke dalam hatiku.
Janganlah terlalu mengikuti rasa cemas.
Tidak ada seorang pun.
Yang benar-benar dalam keadaan aman.
Kapan pun dan di mana pun.
Tidak memandang tempat dan usia.
Terima kasih, Cici.
Aku telah diingatkan.

Sima aing sima kalah. Racun aing racun sia. Kop.
Ku sia. Aki, akhirnya selesai juga ramuan racunku yang sangat ampuh.
Yang akan mendatangkan bala bencana besar pada rakyat Galuh. Pekerjaanmu.
Bagus sekali, Nyai. Aku yakin ramuanmu pasti sangat ampuh seperti biasanya. Tentu saja, Ki.
Tidak sia-sia belasan tahun aku mempelajari bagaimana cara meramu racun yang sangat ampuh.
Yang akan mampu membuat rakyat Galuh menderita.
Nyai. Ya, dengan begitu kita akan mudah mengalahkan Galuh.
Kalian semua akan binasa. Kenapa, Kang? Perut saya sakit, Kang. Wajah kamu kenapa, Kang? Aku. Aduh.
Kau memang hebat, Irawi.
Bagaimana ini, Ki? Kita udah bingung, Ki. Tenang, semua tenang. Kami sedang mencari jalan terbaik buat kalian.
Gimana tuh Ki Jaro? Ki Jaro teh harus ngambil tindakan. Ini korbannya banyak seperti ini.
Kalau Ki Jaro diem saja, kita semua bisa kacau. Jadi Ki Jaro harus cepet datang ke istana, Ki.
Iya Ki Jaro, Ki Jaro cepat lapor ke istana agar Gusti Prabu bisa turun tangan sendiri.
Kalau Aki nggak mau ke
Kita semua yang akan ke istana. Ah, bener tadi, bener. Sampurasun.
Aku sudah mendengar apa yang ingin kalian sampaikan. Kalian semua tenanglah. Biarkan.
Aku sendiri yang menyampaikan hal ini kepada Gusti Prabu. Hatur nuhun, Gusti. Semoga Gusti.
Mengambil tindakan. Ulah Nyi Nawang dan gerombolannya sudah mengganggu kehidupan kami. Aku mengerti.